Mendingan gue kontrakin tuh rumah.
Biar jadi dua.
Iya ya, pantesan Bang Sulam.
Perhatian banget gitu sama Bang Sobari.
Lu lihat aja dandanannya si Atika.
Menor, pakaian seksi.
Ya buat memikat si Sulam.
Iya, bener banget itu Bu Haji, bener.
Bukan bener juga.
Tapi emang bener titik.
Gua pakai juga.
Abah mungkin pinter aja nih.
Kenapa kagak dari dulu begini?
Kan jadi abah kagak pinjam duit sama si Sulam.
Jangan sampai kejadian dua kali begitu lagi.
Ya, Abah juga kagak mau, Mi.
Di mana harga diri Abah?
Gue emang pinter.
Ini anak nyelonong aja masuk kagak ada assalamualaikumnya.
Kayak orang luar aja lu cuma dehem doang.
Ah, udah telat.
Lu jauh-jauh Abah sekolahin di Kairo.
Hanya ngucapin assalamualaikum saja lu pakai diajarin.
Nggak salah tuh Abah ngeluarin uang gede untuk nyekolahin lu di sana.
Justru Abah sama Umi yang salah.
Masih aja sih.
Abah sama Umi itu punya niat untuk memfitnah Bang Sulam.
Abah sama Umi nggak ngutang aja pinjam uang sama Bang Sulam.
Kalau ngefitnah, itu dosanya lebih besar, Bah.
Jadi kalau pinjem uang apa masalahnya sih?
Menyelesaikan masalah pakai masalah.
Ya sekarang Umi pikirin deh.
Fitnah itu justru ada masalahnya, Umi.
Buat kita ada masalah.
Kalau buat si Sulam sih kagak ada masalah.
Orang dia duitnya banyak.
Dia mau bayar 60 juta.
Kagak ada urusan.
Dia gandeng merem, dia bayar tuh semuanya.
Tapi kalau kita itu barang dagangan udah ludes bures.
Tetep aja.
Toh yang lo mesti pikirin.
Ya tapi Umi, Abah itu udah bikin rugi orang lain.
Eh, si Sulam kagak bakalan rugi.
Lu lihat aja tuh dagangan buburnya makin gede.
Udah lu, masuk sana.
Mulu lu kayak sempritan.
Udah deh ah.
Pasti dari si Robi tuh.
Puspa
Aku sakit dikodok semua.
Belum lewat.
Eh, sudah kesambet mau jadi pahlawan.
Hah? Lo jadi punya anak atu-atunya.
Apa jadinya kalau fitnah Abah beneran dilakuin?
Mereka taunya Bang Sulam yang udah ngambil uang masjid itu.
Apa Bang Robi harus dikasih tahu masalah ini ya?
Gimana kalau dia jadi benci sama Rum?
Karena kelakuan Abah sama Umi.
Bang Robi pasti paham dan bisa bantu Rumana cari solusi masalah ini.
Kalau ntar dia jadi benci sama Rum.
Yang penting Mbah Sulam gak celaka.

Saya juga kenal tuh sama Bang Sobari. Tapi kasihan ya, nasibnya tidak seberuntung Bang Sulam.
Padahal waktu kecil mereka temenan.
Kalau gitu saya permisi dulu ya, Bu. Saya mau masukin lamaran kerja.
Pantesin aja anaknya Sobari yang paling tua main gila sama si Sulam.
Aja tuh adeknya. Ah, pakaian jelek, kumal, miskin, itu yang membuat orang jadi gelap mata.
Tapi tetangga saya miskin baik baik aja, Bu Haji.
Nah, itu namanya orang ikhlas. Dia kagak gelap mata, bisa jaga diri.
Kagak kayak anaknya Sobari yang paling tua. Kagak bisa menerima kenyataan hidup jadi orang miskin.
Kagak peduli si Sulam tuh apa punya bini apa kagak. Main embat aja.
Kita nih perempuan kan punya perasaan, ya enggak?
Nah, di kampung nih orang yang kayak begitu gitu tuh.
Yang suka selingkuh sama laki orang kagak ada yang demen di sini.
Emang bener Bu Haji kalau itu simpenannya Bang Sulam?
Ya iyalah, kalau enggak masa dia ditaruh di rumah si Sulam yang lama.
Kurang kerjaan amat. Kalau gue jadi dia, mendingan gue kontrakin tuh rumah biar jadi duit.
Pantesan Bang Sulam perhatian banget gitu sama Bang Sobari.
Nantu dia. Lu lihat aja dandanannya si Atika. Menor, pakaian seksi.
Buat apa coba? Ya buat memikat si Sulam.
Iya, bener banget itu Bu Haji, bener.
Bukan bener juga, tapi emang bener titik.

bukan enggak enggak
Kelak.
Eh, kita gebukin.
Biar aja, Bang.
Abang udah lama nih nggak lihat tangan lu, Roh.
Lu kagak liat tangannya si Ro?
Jangan-jangan mata lu udah mulai siwer.
Maksud Sulam, Sulam udah lama gak ngeliat tangan Roh.
Pakai gelang.
Kelihatannya kan sepi banget tuh kalau nggak pakai gelang.
Maksud abang, abang mau beliin perhiasan buat Roh gitu? Iya?
Ya niatnya sih begitu.
Gue mau beliin lo banda.
Ya, biar tangan lu gak gersang lagi kayak gitu.
Kalau perlu kita bareng ke toko emas.
Tinggal lu pilih dah mana yang lu mau.
Terus emak gimana dong?
Ya masa mak cuman.
Sekedar denger doang.
Mak mau dibeliin juga.
Namanya perempuan.
Kalau yang ada mau beliin emas, masa sih ditolak?
Apalagi kalau dikasih kebebasan buat milih gitu.
Kayak si Ro.
Nih dia emasnya yang mana tuh?
Yaudah kalau gitu.
Ntar kalau ada waktu kita pergi bareng bertiga ya.
Ya, kalau waktu sih kayaknya sekarang juga ada.
Cuma niatnya aja yang belum ada.
Lu tuh jarang tuh punya niat baik kayak sekarang nih.
Niat bagus itu bukan ukurannya benda.
Niat baik lebih baik lagi kalau sekalian sama bande, jadi bande begitu.
Habis makan kita pergi.
Lu makan yang banyak, ntar masuk angin lagi jalan.
Bu Haji mau beli kopi yang gede ya?
Soalnya kopinya Bang Sulam udah habis.
Bu Haji, Pak Haji, tolong dong kopinya.
Tangannya sampai pegel nih nungguin kopi.
Sampai lupa.
Beli apa tadi?
Pakai gelang segitu aja udah dipamerin.
Itu bedanya orang kaya struktural dengan orang kaya dadakan.
Baru punya sepotong gelang, lengannya sudah kebes.
oh ya sudah